Polda Metro Jaya buka suara mengenai anggota Polri.
Yang disebut memiliki hubungan dekat dengan Nur.
Penumpang mobil Audi A6.
Yang menabrak Selvi Amelia Nuraini hingga tewas di Cianjur, Jawa Barat.
Dari hasil pemeriksaan bidang profesi dan pengamanan,
Kompol D diketahui memiliki hubungan istimewa dengan Nur.
Sejak April 2022 lalu.
Kompol D kini ditempatkan di penempatan khusus Patsus.
Selama 21 hari mendatang.
Lantaran telah melakukan perselingkuhan.
Dan melanggar kode etik profesi Polri.
Kompol D memiliki terkaitannya dengan hubungan dengan N ya.
Melakukan perbuatan perselingkuhan.
Dalam hal ini pimpinan.
Akan melakukan tindakan tegas.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imron memastikan.
Bidang profesi dan pengamanan.
Propam Polda Metro Jaya akan menindak.
Sebelumnya Nur menjadi sorotan.
Setelah mengaku sebagai istri polisi.
Ia juga mengaku mobil Audi yang ditumpanginya.
Masuk ke dalam iring-iringan pejabat polisi di Cianjur.
Atas persetujuan orang yang ia sebut suaminya.
Itu mobil milik suami saya. Mobil suami.
Suaminya itu polisi juga?
Lalu setelah nggak lama dari situ.
Ya udah nggak apa-apa, Bi.
Tutup jendelanya gitu kan.
yaudah akhirnya saya ikut iring iringan di belakang gitu
Gitu. Ya.
Kecelakaan itu terjadi pada Jumat 20 Januari 2022.
Korban bernama Selvi Amalia Noraeni.
Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Surya Kencana Cianjur.
Tewas tertabrak salah satu mobil yang ikut dalam iring-iringan rombongan polisi.
Saat sedang mengendari sepeda motor di Jalan Raya Bandung, Cianjur, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.